Baik, memang intinya bahwa justru orang-orang yang punya komorbid.
Terutama penyakit jantung yang salah satu dari top 3 ya.
Orang-orang yang dengan comorbid ini adalah orang-orang yang cenderung akan.
Khawatirnya menjadi berat dan masuk ruang intensif nantinya ketika.
Nanti terkena atau terinfeksi COVID-19.
Justru kita mau supaya orang-orang dengan komorbid jantung juga.
Mendapatkan vaksinasi. Nah, tapi sering kali orang-orang itu mungkin.
Karena mereka belum mendapatkan edukasi yang proper, yang baik.
Lalu lantas malah takut untuk divaksinasi dengan alasan karena
Punya riwayat penyakit jantung. Nah, untuk orang-orang yang punya
Penyakit jantung. Apabila mereka dalam keadaan stabil, setidaknya.
Dalam 3 bulan terakhir, apalagi rutin kontrol teratur, tidak ada.
Keluhan dan baik-baik saja, harusnya mereka layak untuk.
Mendapatkan vaksinasi. Dan yang harus mereka lakukan adalah minum.
Obat-obatan secara teratur. Dan ini yang harus dilakukan adalah supaya
Mereka tetap dalam kondisi yang stabil dan tidak tiba-tiba istilahnya.
Orang awam tuh tiba-tiba kumat atau anfal gitu masuk ruangan.
Emergensi ketika mereka sedang menunggu vaksinasi. Jadi yang harus
Dilakukan yang pertama adalah obat-obatan rutin mereka yang
Biasa diminum itu harus tetap diminum dan kontrol dapat dilakukan.
Juga dengan cara telemedicine jika memungkinkan.
Artinya dengan virtual apabila memang memungkinkan dan memang.
Dalam kondisi stabil, bukan gawat darurat, maka itu pun boleh.
Dilakukan. Itu yang paling penting.